Dari rekaman ponsel milik warga, terlihat aksi seorang pemuda di Jalan Raya Veteran, Kota Serang, Banten.
Tampak pemuda itu meludahi petugas serta menantang polisi lalu lintas.
Ia juga mengaku sebagai anggota TNI.
Remaja tersebut ditilang karena berboncengan dengan tidak menggunakan helm.
Namun saat hendak ditilang, pelaku tiba-tiba saja mengamuk.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.